Kita ke informasi selanjutnya.
Mendekati Idul Adha yang kurang 2 minggu lagi.
Harga sejumlah hewan ternak mulai merangkak naik.
Ekor kambing rata-rata naik Rp200.000.
Di Pasar Hewan Sidoarjo.
Harga sapi mulai merangkak naik 2 hingga 4 juta rupiah per ekor.
Sedangkan di Jombang,
Harga sapi limosin melejit hingga di atas 100 juta rupiah.
Jelang Idul Adha, pasar kambing di Kelurahan
Gedonggombo, Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban ini.
Terus ramai pembeli.
Tak seperti biasanya, penjualan naik dua kali lipat.
Jika hari biasa pedagang hanya bisa menjual maksimal 2 ekor kambing.
Kali ini mereka bisa menjual 3 hingga 5 ekor kambing perharinya.
Tingginya permintaan itu juga mempengaruhi harga jual kambing yang naik.
Rata-rata per ekor kambing naik 150 hingga 200 ribu rupiah per ekornya.
Tergantung dengan ukurannya.
Berapa Kecil-kecil itu aja sudah naik sekitar 150.
Yang besar itu naiknya sekitar 200-an.
Paling mahal berapa itu?
Paling mahal ya sekitar 3.000.
Per ekor ya.
Kenaikan harga hewan kurban juga terjadi di sentra penjualan hewan kurban.
Di kawasan Lingkar Timur Buduran, Sidoarjo.
Hewan kurban khususnya sapi.
Jika tahun sebelumnya dijual
Kini telah melejit 23 hingga 24 juta rupiah per ekornya.
Kenaikan sendiri dipengaruhi oleh sulitnya bahan baku pakan ternak.
Yang mempengaruhi tingkat produktivitas sapi lokal.
Sedangkan di sini.
Harga kambing juga naik berkisar 300 hingga 500 ribu rupiah per ekornya.
Sementara momen Idul Adha di Jombang.
Dimanfaatkan pemilik sapi limosin menarif harga tinggi.
Untuk harga jual per ekornya.
Misal sapi milik Ali Badrun ini.
Dengan bobotnya yang mencapai 1,3 ton.
Membuat sapi ini memiliki nilai tawar hingga Rp130 juta.
Padahal saat pertama kali dibeli.
Harganya masih berkisar 15 juta rupiah dengan berat hanya 4 kuintal.
Dari belinya itu mulai harga belinya 15 juta.
Dijual berapa ini, Pak? 100.
Memang sempat ada yang nawar, Pak?
Ditawar berapa waktu itu?
Harga hewan ternak sendiri diprediksi akan terus naik hingga mendekati Idul Adha.
Jadwal Idul Adha sendiri akan jatuh pada 12 September.
Membuat sejumlah perdagangan hewan ternak.
Mulai menjamur di berbagai kota di Jawa Timur.